Ya, selanjutnya saya akan mengajak Anda, kita akan melihat bagaimana suasana penyambutan juara All England 2000.
Yaitu Marcus Gideon dan juga Kevin Sanjaya setelah kemarin berhasil membawa harum nama Indonesia di kancah bulu tangkis internasional.
Sebagai ganda putra terbaik dunia setelah menjadi juara All England 2017.
Nah, hari ini Marcus dan juga Kevin tiba di tanah air. Kita lihat bagaimana suasananya.
Ini adalah suasana penyambutan di Bandara Soekarno-Hatta di Tangerang, Banten.
Kalau kemarin kita sudah berbicara dengan Humas PBSI, yaitu Ricky Subagja melalui sambungan telepon.
Memang dipastikan sekitar pukul 18.30 juara All England ini Marcus Gideon dan juga Kevin Sanjaya akan tiba di tanah air.
Dan memang sudah dipersiapkan semacam.
Seremoni atau selebrasi begitu upacara penyambutan terhadap keduanya.
Namun memang tidak sebesar ketika penyambutan Owi dan Butet pada saat meraih medali emas di Olimpiade Rio di tahun 2016 kemarin.
Ya, ini pasangan ini mengalahkan pasangan Tiongkok yaitu Li Junhui dan juga Liu Yuchen.
Kedua pahlawan olahraga Indonesia ini sudah tiba kembali di tanah air.
Kita lihat bagaimana suasana penyambutannya di sana.
Kalau tadi mungkin.
Saya tidak salah, saya melihat ada Menteri Pemuda dan juga Olahraga berada di sana untuk menyambut pahlawan kita, yaitu Marcus Gideon dan juga Kevin Sanjaya.
Ini merupakan prestasi yang sangat luar biasa karena memang Indonesia memang sudah lama sekali absen begitu dari menjuarai All England.
Dan ini merupakan prestasi yang sangat luar biasa kembali untuk Indonesia. Diharapkan dengan kemenangan Kevin dan juga Marcus.
Sebelumnya ada Praven Derby dan juga ada Owi Butet.
Ini akan semakin membawa optimis Indonesia bisa kembali bersinar di kancah bulu tangkis internasional.
Kita akan melihat bagaimana suasana terkini dalam rangka penyambutan juara All England, yaitu Kevin dan juga Marcus di Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Beberapa saat yang lalu pasangan ganda putra yang sudah berhasil membawa harum nama Indonesia menjuarai All England 2017.

Kita tadi sudah saksikan bersama bagaimana penyambutan yang dilakukan kepada pasangan ganda putra Kevin dan juga Marcus.
Kita lihat bersama bagaimana jalannya.
Konferensi pers di Bandara Soekarno-Hatta.
Supaya hal ini menjadi suatu kebanggaan bagi bangsa kita pada hari ini.
Khusus kepada Kevin Gideon.
Pak Ketua Umum berharap agar.
Berlatih sekeras-kerasnya, masa depannya masih panjang dan jangan lupa diri.
Karena juara England barulah start awal dari suatu prestasi di masa yang akan datang.
Banyak sekali tantangan-tantangan yang akan kalian hadapi.
Tahun ini kita akan menghadapi Piala Sudirman, tahun depan juga Asian Games, Thomas Cup.
Dan juga kejuaraan dunia pada tahun ini.
Jadi diharapkan jangan lupa diri, terus berlatih sekeras-kerasnya.
Sehingga kalian akan menjadi kebanggaan seterusnya bagi bangsa dan Indonesia.
Untuk itu sekali lagi atas nama Pak Ketua Umum dan seluruh atas nama PB PBSI.
Kami ucapkan terima kasih atas doa restu dari seluruh bangsa Indonesia.
Karena tanpa doa restu tidak mungkin kita bisa berhasil.
Untuk itu terima kasih sekali lagi dan juga kepada Bapak Menpora yang selalu aktif menyambut setiap prestasi.
Kami harapkan segala sesuatunya akan PBSI terus.
Berjaya di masa yang akan datang.
Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih Bapak Lutfi Hamid.
Selanjutnya kami mohon Bapak Menpora untuk menyampaikan pengarahan dan sambutannya.
Untuk itu kami persilakan, Pak.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat malam dan salam sejahtera untuk kita bersama.
Pimpinan PBSI, Pak Luhut.
Seluruh jajaran yang saya hormati, Mas Taufik Hidayat.
Pahlawan kita, Kevin Marcus, yang amat sangat kita cintai.
Dan seluruh rakyat Indonesia yang berbahagia.
Pertama, saya ingin menyampaikan selamat datang ke tanah air.
Selamat datang ke Bumi Pertiwi dengan persembahan prestasi juara All England.
Yang luar biasa, sebuah ajang yang sangat prestisius, yang sangat bergengsi.
Dan alhamdulillah kalian berdua telah mempersembahkan yang terbaik bagi mimpi, doa, dan harapan seluruh rakyat Indonesia.
Semuanya menonton si Kevin dan Marcus secara tulus.
Dan tidak sedikit juga yang sempat terdekan, berdebar-debar.
Tidak sedikit yang menangis ketika pada detik-detik itu.
Sungguhnya ada satu pertaruhan untuk kembali mengangkat harkat dan martabat bangsa Indonesia.
Karenanya Kevin, Marcus, kami ucapkan terima kasih atas kekompakannya.
Atas kekuatannya sekaligus atas jerih payahnya sehingga hasil itu bisa dicapai dengan maksimal.
Pemerintah akan memberikan.
Semangat dan motivasi kepada kita semua.
Dan baru saja saya berbisik kepada kedua pahlawan kita.
Apakah pernah berharap bonus dari pemerintah?
Luar biasa, ini jawaban yang luar biasa.
Karena harapannya tidak ada bonus, maka tentu di situlah pemerintah menaruh hati, simpati, sekaligus penghargaan yang tinggi.
Dan sore hari ini akan kami berikan bonus kepada kedua.
Yang mungkin besarnya tidak seperti multi event Olimpiade.
Tapi inilah sebentuk bentuk perhatian yang amat sangat serius dari pemerintah.
Semoga Kevin Gideon tidak melihat angkanya.
Tapi inilah sebuah apresiasi.
Tadi juga saya laporkan kepada Bapak Presiden.
Pada perjuangan kalian berdua, dan saya juga sampaikan bahwa Bapak akan kami berikan bonus kepada pemain kita sekaligus kepada pelatih kita.
Terima kasih, selamat berjuang.
Di depan masih banyak harapan-harapan dan doa untuk meraih prestasi yang lebih besar lagi bagi Merah Putih.
Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih Bapak Menteri.
Mungkin bisa langsung Pak menyerahkan yang dijanjikan tadi.
Dipersilakan.
Oh, 100. Nggak apa-apa, ke mereka aja, ke mereka aja nggak apa-apa.
Terima kasih kepada Bapak Menpora.
Yang telah memberikan bonus yang baru dijanjikan.
Selanjutnya acara kita adalah sesi foto bersama.
Untuk pertama sekali pengurus Menpora dengan para atlet.
Yang mau ngambil foto.
Itu tadi konferensi pers yang tadi juga sudah disampaikan oleh Menteri Pemuda dan Olahraga.
Yaitu Imam Nahrawi.
Atas prestasi luar biasa yang datang dari dunia olahraga, khususnya dari dunia bulu tangkis.
Atas kemenangan pasangan ganda putra Marcus dan juga Kevin.
Tadi juga sudah disampaikan sebagai bukti nyata apresiasi pemerintah.
Indonesia terhadap prestasi luar biasa.
Yang diberikan oleh pasangan Marcus dan juga Kevin.
Yaitu bonus sebesar 250 juta rupiah kepada masing-masing.
Yaitu 250 juta bagi Kevin dan juga bagi Marcus.
Dan juga 100 juta rupiah bagi pelatih.
Mungkin memang tidak sebesar dengan apa yang diterima Owi dan juga Butet pada Olimpiade Rio 2016 kemarin.
Namun ini sebagai apresiasi dan juga bentuk keseriusan.
Pemerintah terhadap prestasi dari atlet kita?
Ini dia pidato sambutan oleh pasangan ganda putra kita, Marcus dan juga Kevin.
Terima kasih ya buat Bapak Menteri, buat semua pengurus PBSI.
Buat para pendukung, buat rakyat Indonesia.
Terima kasih telah mendukung kita semua.
Banyak berbuat, tapi ngomongnya sedikit, Pak Menteri.
Jadi selanjutnya kami kasih kesempatan sesi tanya jawab.
Kita batasin karena waktu juga udah malam.
Yang pertama dulu langsung menyebutkan nama dan pertanyaannya to the point aja.
Kami persilakan dari kiri.